Untuk meningkatkan kualitas pelayanan transportasi.
Massal pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Tengah menggodok bus angkut berbasis digital.
Rencananya Pemprov DKI Jakarta melalui PT Transjakarta.
Akan segera melakukan pengadaan ratusan bus baru buatan Jerman.
Dengan konsep tempat duduk baru yang seluruhnya menghadap ke depan.
Rabu pagi, Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Didampingi oleh Direktur PT Transjakarta Budi Kaliwono.
Melihat prototipe bus baru buatan Mercedes-Benz.
Di halaman parkir Balai Kota Jakarta.
Bus baru ini memiliki susunan tempat duduk yang seluruhnya menghadap ke depan.
Berbeda dengan bus Transjakarta saat ini yang susunan tempat duduknya berhadapan.
Model ini dibuat untuk meningkatkan kenyamanan pengguna bus.
Dan rencananya Pemprov DKI akan memesan 100 bus.
Jika Transjakarta sudah menguasai penuh trayek angkutan Jakarta dan bersistem digital.
Supaya bersaing kan. Kalau cuma dua merek kan kurang.
Kalau ada tiga merek, ada Hino, ada empat merek yang kelas dunia lebih bagus kan.
Saya bilang kan jadi Transjakarta itu harusnya nggak ada masalah.
Kami siapkan subsidi PSO 3,2 triliun setahun.